Kita beralih ke informasi lainnya, Kepolisian Resor Jakarta Selatan membekuk 7 pelaku kejahatan kendaraan curian.
Dalam penangkapan ini, satu pelaku tewas tertembak petugas saat mencoba melarikan diri.
Tujuh orang pelaku kejahatan ini dibekuk petugas kepolisian Resor Jakarta Selatan di kawasan Kanal Banjir Timur, Jatinegara, Jakarta Timur, Jumat siang.
Diduga komplotan ini hendak melakukan transaksi jual beli kendaraan curian.
Kepolisian telah memantau aksi mereka yang tidak disadari oleh pelaku.
Satu orang pelaku yang sempat melarikan diri akhirnya tewas setelah polisi terpaksa melakukan penembakan.